Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam teman-teman semua.
Jadi kita akan sampaikan hasil dari kegiatan tim KPK.
Yang dilakukan kemarin di Jakarta dan di Tangerang.
Jadi ada kegiatan tim kemarin di Jakarta dan di Tangerang, tentu tim penindakan.
Dan kita juga seperti yang disampaikan kemarin berkoordinasi dengan pihak Bawas.
Badan pengawas di Mahkamah Agung karena secara institusional KPK dan Mahkamah Agung ini.
Sudah sering bertemu, berkoordinasi, dan punya komitmen yang sama untuk perbaikan institusi.
Dan penguatan institusi Mahkamah Agung.
Karena itu hari ini kita lakukan konferensi.
Pertama saya akan minta Bu Basaria menyampaikan hasilnya.
Kemudian kita minta kesediaan dari Pak Sunarto atau Pak Suhadi dari Mahkamah Agung.
Dan setelah itu kita akan perlihatkan barang bukti yang kita dapatkan pada saat operasi.
Silakan Bu Basaria.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam rekan-rekan semuanya.
Terima kasih, Mas Ferry.
Saya izin untuk bacakan dulu, Bang.
Menginformasikan ada hasil peristiwa tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK.
Untuk hal ini KPK ya, kita bersama-sama dari Mahkamah Agung juga ada di sini.
Sangat prihatin dengan kejadian ini.
Sebenarnya kita tidak menginginkan adanya langkah-langkah upaya represif.
Apalagi dengan adanya tangkap tangan terhadap para penegak hukum.
Hal ini informasi yang kita terima dari masyarakat.
Bukan satu kali, sudah berulang kali terhadap orang yang bersangkutan.
Kemudian akhirnya kita putuskan harus diberikan.
Dan harus ditingkatkan ke penyelidikan.
Sehingga dilakukan penyelidikan.
Setelah sebelumnya mengumpulkan data-data yang diperlukan.
Sehingga pada hari Senin ya tanggal 12 kemarin.
KPK mengamankan 7 orang.
Tujuh orang ini semuanya dibawa dari Tangerang dan dari Jakarta.
Yaitu antara lain adalah WWN.
Wewen ini kebetulan adalah merupakan seorang hakim di Pengadilan Negeri kelas 1A khusus Tangerang.
Dan kemudian TA.
Ta ini adalah.
Di tempat yang sama, ya, di Pengadilan Tangerang juga.
Lalu yang berikutnya adalah AGS dan HMS.
HMS adalah seorang advokat.
Dan bersama dengan tiga orang lainnya itu PNS di lingkungan Pengadilan Negeri Tangerang.
Jadi latar belakangnya adalah.
Terjadi pemberian sejumlah uang ini kepada hakim melalui panitra.
Karena sedang menangani kasus ya.
Sehingga ada pihak-pihak tertentu untuk yang menginginkan kasusnya dimenangkan.
Sehingga berupaya melalui pengacara ini diberikan sejumlah uang.
Kronologis lengkapnya saya akan coba bacakan, yaitu.
Ada komunikasi dan pertemuan antara TA yang merupakan.
Panitera pengganti dan AGS yaitu advokatnya terkait putusan atas perkara perdata.
Wanprestasi yang disidangkan di Pengadilan Negeri Tangerang.
Sidang pembacaan putusan itu sebenarnya dijadwalkan pada tanggal 27 Februari tahun 2018.
Tapi karena panitera pengganti sedang umroh, maka sidang putusan ditunda menjadi tanggal 8 Maret 2000.
Diduga TAI ini menyampaikan informasi kepada pengacara AGS tentang rencana putusan yang isinya menolak gugatan.
Lalu dengan segala upaya AGS mengusahakan untuk.
Supaya gugatannya itu dimenangkan.
Sehingga pada tanggal 7 Maret AGS atas persetujuan HMS ya, yang sama-sama pengacara bertemu dengan TA. Bertemu dengan TA.
Di Pengadilan Negeri Tangerang dan diduga menyerahkan uang senilai 7,5 juta.
Juta itu diserahkan kepada TA, kemudian diserahkan kepada WWN yang hakim tadi.
Sebagai ucapan terima kasih setelah ada kesepakatan untuk memenangkan kasus yang ditangani.
Namun uang tersebut ternyata dinilai kurang dan akhirnya disepakati nilainya menjadi 30 juta.
Dan kekurangan yang 22,5.

Hingga tanggal 8 Maret 2018, AGS belum juga menyerahkan sisa kekurangan yang disepakati.
Dan sidang pembacaan putusan kembali ditunda.
Putusannya kembali ditunda dengan alasan anggota majelis hakim sedang bertugas keluar kota.
Sehingga dijadwalkan kembali pada tanggal 13.
Hari Selasa.
Jadi harus hari ini.
Tanggal 12 Maret kemarin AGS membawa uang yang 22.500.000 tadi yang dijanjikan.
Dimasukkan ke dalam amplop putih dari kantornya di daerah Kebonjeruk ke Pengadilan Negeri Tangerang.
Tiba di Pengadilan Negeri Tangerang sekitar pukul 16.
AGS langsung menyerahkan uang tersebut kepada TA yang panitera tadi. Dan setelah penyerahan uang tersebut,
Tim kemudian mengamankan AGS di parkiran Pengadilan Negeri Tangerang.
Setelah itu, tim bersama-sama dengan AGS kembali masuk ke dalam ruangan TA dan mengamankan yang bersangkutan.
Tim juga mengamankan uang 22.500 yang tadi yang baru saja diserahkan.
Lalu tim kemudian membawa AGS dan TA bersama tiga orang lainnya.
Bahwa itu tiga orang lainnya ini adalah pegawai Pengadilan Negeri Tangerang ke gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan awal.
Tim kemudian bergerak.
Ke daerah Kebun Jeruk, Jakarta Barat dan mengamankan HMS di kantornya sekitar pukul 20.
Tim lainnya bergerak ya ke Bandara Soekarno-Hatta untuk mengamankan WWN.
Hakim yang baru tiba dari penerbangan dari Semarang ke Jakarta sekitar pukul 20.
Jadi konstruksi perkaranya adalah sebagai berikut.
Diduga AGS ya sebagai.
Advokat memberikan hadiah atau janji kepada WWN selaku ketua majelis hakim.
Dan TA selaku panitera pengganti Pengadilan Negeri Tangerang.
Terkait gugatan perdata perkara wanprestasi di Pengadilan Negeri Tangerang.
Nomor 426 garis miring PDT G garis miring 2017 garis miring Pengadilan Negeri Tangerang.
Dengan pihak tergugat MCS dengan permohonan agar ahli waris mau menandatangani akta jual beli melalui pemberian pinjaman hutang sebelumnya.
Pemberian dilakukan sebanyak dua kali.
Yang pertama adalah tanggal 7 Maret 2018 sebesar 7,5 juta.
Kemudian tanggal 12 Maret 2018 sebesar 22,5 juta.
Setelah melakukan pemeriksaan pasca tertangkap tangan yang dilanjutkan dengan gelar perkara.
Hari ini disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi menerima hadiah atau janji oleh Hakim Pengadilan Negeri Tangerang.
Secara bersama-sama. Secara bersama-sama terkait putusan perkara yang diserahkan kepadanya untuk diadili.
KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan serta menetapkan 4 tersangka.
Empat orang tersangka, yaitu diduga sebagai penerima.
Satu adalah WWN, hakim pada Pengadilan Negeri kelas 1A khusus Tangerang.
Kemudian TA, panitera pengganti pada Pengadilan Negeri kelas 1A khusus Tangerang.
Diduga sebagai pemberi AGS dan HMS adalah avokat.
Pasal yang disangkakan adalah sebagai pihak yang diduga sebagai penerima.
WWN dan TA disangkakan melanggar pasal 12 huruf C atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan pidana korupsi.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Junto pasal 5 ayat 1 ke 1 KUHP.
Dan sebagai pihak yang diduga sebagai pemberi adalah AGS dan HMS disangkakan melanggar pasal 6 ayat 1 atau ya pasal 6 ayat 1 huruf A atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Itu dulu informasi ya sementara yang bisa kami berikan kepada teman-teman semuanya.
Sekian dan terima kasih.
Berikutnya. Silakan. Yang saat ini diberi kesempatan untuk bekerja. Saat ini sedang diperlihatkan barang bukti yang tadi disebutkan bahwa ada sekitar 22 juta rupiah yang merupakan suap yang seharusnya 30 juta, tapi masih kurang, dan kekurangan 22 juta rupiah ini diberikan dan saat itu juga dilakukan OTT. Ini petugas KPK memperlihatkan barang bukti yang juga itu diawasi oleh Selain pimpinan KPK saat ini memberikan keterangan, ada orang juga yang diberikan kesempatan untuk memberikan keterangan. Seperti tadi yang saya sampaikan bahwa dari 7 orang yang diamankan pada hari Senin kemarin, yaitu terkait dengan dugaan suap terkait dengan perkara perdata, ternyata dari penyidikan ditetapkan menjadi tersangka itu 4 orang, yaitu HK berinisial DW, PA yaitu panitera pengganti, ATT yaitu pemberi suap, dan seorang advokat. Dan pimpinan KPK masih berada di ruangan untuk melanjutkan keterangan pers. Berikutnya silakan pada Pak Sunarto atau Pak Suhadi, silakan Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada kita semua.
Saya hormatin Wakil Ketua KPK.
Ibu Basaria dan.
Rekan saya Pak Febri.
Pada kesempatan ini.
Press release terkait dengan.
Yang dilakukan oleh KPK.
Seorang hakim dan seorang.
Dan pada kesempatan ini.
Mewakili Mahkamah Agung mengucapkan.
Membantu Mahkamah Agung.
Aparatur Mahkamah Agung yang memang.
mempunyai karakter yang
Mempunyai karakter.
mempunyai karakter yang
Kami juga memberikan.
Apresiasi yang sangat tinggi.
Dan tekadnya untuk.
Kami bekerja sama dengan KPK.
Sudah cukup lama.
Juga ada dukungan KPK.
Memperbaiki satu sistem.
Setiap sistem yang diciptakan.
Itu pasti ada kelemahan-kelemahan.
Perubahan yang dilakukan.
Menurut saya sudah sangat signifikan.
Yang tidak akan memberikan toleransi terhadap segala.
Namun juga masih ada.
Aparatur Mahkamah Agung.
Yang keluar dari.
Sehingga telah menodai.
Ini ternyata dilakukan.
Oleh seharusnya ini majelis.
Jadi dua anggotanya sama sekali tidak terlibat.
Aparatur-aparatur atau hakim.
Karakternya sudah tidak bisa dirubah.
Nggak bisa dibina.
Memang sudah seharusnya.
Dilakukan penindakan yang tegas.
Dan mereka belum bisa menerima.
Perubahan yang dilakukan oleh.
Padahal Mahkamah Agung.
Bekerjasama dengan siapa pun.
Termasuk KPK, Komisi Yudisial, Ombudsman.
Berusaha semaksimal mungkin.
Aparatur Mahkamah Agung.
Dan kami juga di aspek pelayanan.
Sudah menutup pintu.
Dengan adanya pelayanan terpadu.
Satu pintu PTSP.
Dan ini kan ditangkapnya.
Setelah jam kantor baru bisa masuk ya Bu ya. Itu.
Hakim juga dilakukan penangkapan berawal dari bandara sampai ke pengadilan dan dibawa ke KPK. Peristiwa ini sangat disesalkan oleh Mahkamah Agung, lembaga Mahkamah Agung, di mana saat ini Mahkamah Agung sedang melakukan reformasi peradilan untuk memberikan pelayanan yang terbaik kepada masyarakat. Dan sudah banyak regulasi yang diambil oleh Mahkamah Agung untuk mencegah aparaturnya melakukan perbuatan-perbuatan yang menyimpang. Antara lain dikeluarkan Peraturan Mahkamah Agung Nomor 7, Nomor 8, Nomor 9 tahun 2016, di mana bagaimana hakim dalam melaksanakan tugas harus disiplin tinggi, kemudian tanggung jawab atasan langsung, dan dibuka kesempatan kepada masyarakat untuk melaporkan aparatur pengadilan yang menyimpang.
Keluar lagi maklumat Mahkamah Agung, Ketua Mahkamah Agung nomor 1 tahun 2017.
Di mana secara tegas bahwa tidak ada toleransi terhadap aparatur pengadilan yang melakukan pelanggaran.
Nah, oleh sebab itu dengan kejadian-kejadian seperti ini kalau kita lihat tadi bahwa nilainya sangat kecil ya.
Tapi kok mau menanggung resiko, ya, mau menanggung resiko bahwa mengorbankan kariernya sendiri.
Mengorbankan nama baik keluarga dan mengorbankan nama baik lembaga.
Oleh sebab itu, kejadian seperti ini kami berharap kepada seluruh aparatur pengadilan.
Hendaknya ini diambil sebagai suatu pelajaran yang berharga.
Agar tidak terjadi hal-hal yang seperti ini di kemudian hari.
Saya kira demikian sedikit dari saya yang dapat saya sampaikan dengan harapan bahwa mudah-mudahan ini yang terakhir.
Mudah-mudahan tidak ada lagi aparatur pengadilan yang melakukan penyimpangan seperti ini.
Karena ini sangat meruntuhkan ya kepercayaan masyarakat terhadap lembaga pengadilan.
Saya kira terima kasih sekali lagi kepada KPK yang mengundang kami.
Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.